Sekitar 300 mobil berbagai merek mengikuti pameran dan juga kompetisi mobil modifikasi dalam Indonesia Automodified 2018 di Surabaya.
Mereka saling beradu kreatif dalam memodifikasi mobil yang tidak hanya ekstrim dalam desain, namun juga fungsional atau bisa digunakan sehari-hari.
Pameran dan kontes mobil modifikasi di Surabaya ini adalah seri pertama dari 17 seri yang akan digelar di beberapa kota hingga Desember mendatang.
Pemenang modifikasi mobil akan bertanding di kompetisi serupa di Bangkok, Thailand awal tahun depan.
Dan sudah ada produser CNN Indonesia, Rangga Umara, di arena pameran mobil modifikasi Surabaya, Jawa Timur.
Selamat sore Rangga, apa saja yang unik di dalam pameran modifikasi ini?
Selamat sore, Ratu. Ratu, ada sekitar 350 hingga 400 mobil yang ikut ambil bagian dalam Indonesian Auto Modified 2018 yang ada di kota Surabaya ini.
Dari 400-an, 350 hingga 400-an itu ada sekitar 250-an mobil yang menjadi peserta juga dalam kontes modifikasi mobil yang ada di pagelaran ini.
Nah, ada beberapa kelas begitu yang dipertandingkan dalam kualifikasi ini.
Misalnya seperti Extreme Class, kemudian ada juga Player ataupun Tunnel, dan ada juga kelas Elegant. Nah,
Tapi memang saya di sini tidak menemukan adanya mobil-mobil begitu yang ekstrim modifikasinya, misalnya dalam total modifikasinya hingga mungkin tidak lagi bisa diketahui jenis mobil apa yang aslinya.
Tapi memang ini bisa terjadi karena mungkin para juri juga tidak memperbolehkan adanya ataupun sistem penilaiannya di sini.
Modifikasi apa pun tidak boleh kemudian mengabaikan fungsionalnya.
Jadi hanya kodifikasi tidak hanya sekedar untuk menjadi ajang pameran saat kontes saja, tetapi juga pada saat bisa digunakan begitu saja.
Meskipun modifikasi tetapi juga bisa digunakan dengan berbagai keperluan sehari-hari.
Nah, meskipun begitu tidak mengurangi antusiasme dari para pengunjung, para peserta juga untuk melihat.
Mana-mana saja mobil yang menarik, yang unik, yang bisa dimodifikasi.
Nah, salah satunya yang paling banyak di
Lihat oleh para pengunjung adalah mobil yang modifikasi yang ada di sini, yang di depan saya.
Ini adalah sebuah mobil SUV dari Jepang.
Kelihatannya biasa-biasa saja, apalagi misalnya kalau kita melihat sekilas begitu.
Hanya air beras saja, mungkin banyak sekali mobil yang sudah melakukan ini.
Meskipun sebenarnya juga cukup keren.
Nah, tetapi jika Anda melongok ke kabin dalamnya, Anda bisa lihat.
Ini kabin dalam mobil modifikasi ini nyaris seperti sebuah minibar.
Nah, kemudian kita melongo.

ai mobil mobil lainnya
nah intinya mobil silikon nuak di satu kita sedang

Mobil.
nagel pertama lagi